Rasa ini tiba-tiba ada.
Dok, aku disuruh nelfon kamu, disuruh sama Om Tama.
Emangnya bener ya Fadil itu mukul kamu?
Jadi dia bilang sama lo dan bilang sama semua keluarganya.
Kalau dia mukulin gua.
Dia mau pamer.
Dia mau pamer kalau dia udah mukulin gue.
Kebawa emosi, Alena. Ya ampun, Tovan. Kamu ini bukan Tovan yang dulu. Tovan anak berandalan. Kamu itu udah berubah, kan? Iya. Memang aku bukan Tovan yang dulu. Tovan anak yang berandalan.
Tapi satu yang gak pernah berubah, Lena.
Membela Fadil yang lemah.
Dan melawan orang yang meremehkan Fadil.
Sebenarnya gimana sih hubungan antara dua anak kembar itu?
Aku tuh semakin gak ngerti deh.
Edo, sini dulu dong.
Kamu tuh kenapa sih, Dok?
Edo kenapa sih?
Masya Allah, Edo.
Kamu sampai luka parah begini.
Kamu dipukul ya?
Siapa yang melakukan itu, Edo?
udah lah ma
Juga cowok berantem biasa.
Enak aja kamu bilang.
Berantem itu biasa.
Siapa yang mukulin kamu?
Pasti Fadil pelakunya.
Kamu berantem sama Fadil?
Apa sih maunya Fadil?
Luka kayak gini juga besok hilang.
Ini nggak bisa dibiarin, Edo.
Ma, ya udahlah, Ma.
Saya mau ketemu sama dia.
Kalau nggak ada masalah, mana mungkin saya datang ke rumah ini.
Pokoknya mana Fadil?
Fadil tuh belum pulang.
Oke, saya akan bilang terus terang.
Anak kamu si Fadil itu.
Baru saja memukuli anak saya, Edo.
Buktinya apa Mbak bicara seperti itu?
Lebih baik Mbak tanya dulu sama Edo.

Yang sebenarnya mukulin dia.
Jangan-jangan yang mukulin orang lain.
Malah nuduh Fadil lagi.

yang bejat gitu ya
pokoknya bilang sama fadil
sekali lagi dia mukulin anak saya
saya pastikan dia akan menyesal
kak fadil mukulin edo

kamu tahu he gasly

Kak Fadil mukulin Edo.
Tadi kamu udah ketemu sama

Kak Fadil, tolong jawab dengan jujur ya.
Memangnya tadi Kak Fadil ketemu sama Edo?
Terus Kak Fadil berantem lagi sama Edo.
Itu benar, Kak.
Aku berantem sama Edo.
Iya, terus Kak Fadil mukulin Edo.
Itu benar, Kak.
Aku sama sekali nggak ketemu Edo hari ini, Mil.
Aku di klinik.
Tadi mamanya Edo datang ke sini, Kak.
Mamanya Edo marah-marah sama papa dan mamanya Kak Fadil.
Dan mama Edo bilang kalau Kak Fadil udah mukulin Edo sampai babak belur.
Aku mukulin Edo sampai babak belur.
Terus kalau bukan Kak Fadil yang ngelakuin siapa, Kak?
Lagi-lagi aku kembali dituduh melakukan hal yang tidak aku lakukan.
Apa firasatku dulu benar?
Ini semua ulah Taufan.
Kak Fadil tolong jawab.
Siapa Kak Fadil yang ngelakuin itu, Kak?
Kak Fadil tolong jawab beneran.
Kakak yang ngelakuin, Kak?
Mila, aku capek.
Aku masuk dulu.
Ya Allah.
Papa kok nampar Fadil?
Baik-baik dong, Pak, nanyanya.
Jangan emosian kayak gitu.
Bikin ulah apa lagi kamu, Fadil?
Kenapa sih kamu selalu ada masalah sama Edo?
Kalian selalu bertengkar kalau ketemu.
Pakai pukul-pukulan lagi.
Fadil.
Gara-gara kamu, sekarang Edo babak belur.
dan ibunya edo tadi datang ke sini
Tadi datang ke sini.
Marah-marah ke rumah kita.

Fadil nggak mukulin Edo, Pa.
Fadil kerja, Fadil di klinik.
Tuh, Pak. Dengarkan, Pak.
Fadil tidak melakukannya.

Tahu Mbak Marta itu selalu bikin masalah sama keluarga kita.
Udah pasti Mbak Marta ngarang cerita, Pak.
Edonya aja yang brengsek dipukulin orang.
Terus malah nyalahin Fadil.
Mama jangan bela Fadil terus.
Kalau dia memang bersalah, dia patut dihukum.
Mah, ini masalah besar, Mah.
Karena kalau tidak,
Mbak Marta nggak akan datang ke sini untuk marah-marah.
Tapi, Pak, Fadil bersumpah, Pak.
Fadil nggak melakukannya.
Kalau memang bukan kamu pelakunya.
Papa minta bukti.
Pa, bukti.
Apa, Pa?
Gimana cara Fadil membuktikannya?
Kalau nggak dibersihin nanti lukanya tambah parah.
Ngapain sih dia nelfon?
Edo, jawab dong.
Indi itu pasti telepon karena khawatir tentang kamu.
Halo Indi, ada apa? Dok,
ingat untuk ngak hati
supaya dia jadi understands ku
Om Tama. Emangnya bener ya?
saya juga udah premun
Gua. Dia mau pamer. Dia mau pamer.
Bawa semua keluarga lo ke sini.
Biar gue tunjukin muka gue kayak gimana.
Tuh, lihat Fadil.
Kamu mau bukti apa lagi, Fadil?
Fadil, mau sampai kapan lu ngefitnah gua?
Ngarang cerita apaan sih?
Kamu sadar gak sih?
Kalau Edo sampai kenapa-napa,
Dia bisa melaporkan kamu ke polisi.
Dan kamu bisa dipenjara.
Kenapa sih sekarang kamu suka bikin onar?
Kenapa harus nama itu lagi?
Fadil nggak mau bikin onar.
Fadil nggak mau bikin masalah.
Terus kenapa kamu pukulin Edo sampai babak belur begitu?
Kamu itu seorang dokter.
Dokter itu menolong orang.
Bukan mencelakai orang.
Terserah.
Papa mau ngomong apa?
Fadil nggak mukulin Edo, Pak. Fadil.
Fadil, kamu ke sini.
Papa belum selesai bicara.
Kenapa selalu terjadi kesalahpahaman seperti ini?
Apa ini lu, Van?
Apa lo yang melakukan semua ini?
Apa mungkin Taufan kenal sama Edo?
Mungkin dia udah mulai sadar.
Kalau gue ada di sini.
Dan karena keberadaan gue udah membuat banyak masalah.
Akhirnya lo angkat juga.
Belum saatnya lo tahu gue ada di sini, Fadil.
Mila bawain minuman dingin buat Kak Fadil.
Diminum ya, Kak.
Kamu gak berpikir.
Kamu nggak berpikir juga aku mukulin Edo kan?
Memang beberapa kali aku berantem sama Edo.

Tapi aku hari ini sama sekali nggak ketemu sama Edo, Mil.
Aku nggak mukulin dia.
Dan sebenci-bencinya aku sama Edo.
Aku nggak mungkin mukulin dia sampai babak belur.
Kalau kamu nggak percaya, aku akan cari bukti, Mil.
Aku pasti akan membuktikannya.
Kak Fadil nggak perlu cari bukti.
milla percaya aku sama kakak
Mila percaya kok sama kamu.
Kak.
Kak Fadil nggak melakukan itu.
Kamu percaya sama aku.
Selama Kamila nggak lihat dengan mata kepala Kamila sendiri.
Kamila nggak akan pernah percaya.
Tapi selama itu,
Kamila akan selalu percaya sama Kak Fadil.
Hari di mana ibu akan kehilangan kamu.
Ibu tolong jangan bicara seperti ini.
Ibu nggak boleh sedih.
Ini gaji kamu selama kamu bekerja di sini.
Ibu, Kamila belum pantas menerima gaji.
Lagi pula kan Kamila belum ada sebulan kerja di sini.
Sudah berapa kali ibu bilang sama kamu.

jangan sungkan sungkan sama ibu
Kan sama ibu.
Jadi, terimalah.
jadi terimalah ini
Masya.
Masya Allah, Ibu.
Ini banyak sekali, Bu.
Ibu maaf, tapi saya nggak pantas mendapatkan uang sebanyak ini, Bu.
Kamila, anggap saja ini rezeki bagi kamu.
Jangan kamu tolak.
Ibu akan sedih sekali kalau kamu tolak.
Terima kasih ya, Bu.
Saya nggak tahu bagaimana caranya saya membalas kebaikan Ibu.
Ini bukan kebaikan.
Kewajiban seorang nenek yang sangat menyayangi cucunya.